Sejumlah ruas jalan di ibu kota alami kerusakan hingga berlubang pasca hujan dengan intensitas tinggi dan banjir yang melanda DKI Jakarta pada Januari dan Februari lalu.
Berdasarkan data dari Dinas Bina Marga DKI Jakarta, hingga Februari 2020, ada 495 ruas jalan yang mengalami kerusakan akibat genangan.
Jakarta Barat menjadi wilayah dengan jumlah titik lubang terbanyak, yakni
Lalu Jakarta Selatan dengan 534 titik lubang.
Di Jakarta Utara ada 457 titik lubang.
Sementara di Jakarta Pusat ada 471 titik lubang.
Dan Jakarta Timur dengan 303 titik lubang.
total ada tiga dua ratus dua puluh satu
Titik lubang tersebar di seluruh wilayah DKI Jakarta yang diakibatkan genangan.
Ini adalah salah satu contoh jalan berlubang yang berlokasi di Kelapa Gading, Jakarta Utara. Dalam kondisi hujan.
Biasanya lubang tersebut dengan kedalaman sekitar 15 cm akan tertutup oleh air.
Sehingga hal ini pun membahayakan bagi pengendara yang tidak bisa membedakan apakah itu adalah lubang atau genangan air.
Pengendara yang melintas pun mengaku khawatir dengan kondisi jalan yang berlubang karena berpotensi menyebabkan kecelakaan lalu lintas.
Tidak hanya itu, kerusakan jalan juga kerap menyebabkan kemacetan.
Pengendara berharap pemerintah dapat segera memperbaiki kerusakan jalan.
Harus segera lah ya dituntaskan, jangan terlalu berlama-lama.
Ini udah berapa tahun ya keadaan seperti ini, jadi membuat masyarakat nggak nyaman.
Apalagi motor-motor itu bisa masuk ke lubang itu loh.
Kena lubang lah.
Ya mungkin ya secepatnya lah untuk diperbaiki buat pengendara juga, buat keamanan juga.
Menanggapi hal itu, Dinas Bina Marga Provinsi DKI Jakarta memastikan telah melakukan berbagai upaya.
Untuk memperbaiki kerusakan jalan di ibu kota terutama pasca banjir.
Di antaranya menutup lubang dengan sistem tambal sulam atau patching sebagai penanganan sementara.
Hingga melakukan aspal ulang atau betonisasi sebagai penanganan permanen.
Meski demikian, pemerintah Provinsi DKI Jakarta menilai kerusakan jalan juga terjadi.
Karena banyak alat berat yang melintas saat adanya proyek pembangunan di Jakarta.
Untuk itu pihaknya akan berkoordinasi dengan operator proyek.
Hingga menyiagakan tim Satgas untuk menutup lubang jika kerusakan jalan kembali terjadi pasca banjir.
Memang panjangnya memang luar biasa.
Kita udah kerjakan patching di Rasuna Said itu udah hampir 4 hari.
Itu pun juga belum selesai.
Memang kerusakan udah agak mendekati ya sedang ke parah lah ya.
Dengan dibantu oleh Satgas kita.
Anggaran penanganan jalan berlubang di DKI Jakarta diambil dari kegiatan pemeliharaan rutin jalan,
Trotoar, dan bangunan pelengkap.
Yakni sebesar Rp38.620.000.000.
Tim Liputan CNN Indonesia.